Memasuki musim penghujan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai mengeruk waduk-waduk yang sudah ada dan menambah waduk baru untuk mengantisipasi banjir.
Salah satunya Waduk Belibis di Kampung Kandang, Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara.
Pembangunan Waduk Belibis dimulai sejak 25 Oktober 2020.
Area seluas 3,8 hektar milik Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta mulai dibersihkan dari tanaman dan dikeruk lumpurnya.
Satu eskavator dan satu eskavator amfibi diturunkan secara estafet untuk membantu membentuk dam atau bendungan.
Selain sebagai daerah resapan, waduk ini nantinya diharapkan bisa menjadi kawasan ekowisata dan area budidaya ikan.
Jadi ini adalah rencana perapihan, rencana pembangunan waduk, yaitu sementara kita melakukan perapihan lahan seluas kurang lebih 3.
Dengan harapan selama proses kegiatan ini selama satu bulan, kita mampu menyelesaikan pembuatan dam.
Dam itu adalah batas.
Batas daripada waduk yang akan kita buat, yang kita akan desain sehingga nanti ke depannya akan menjadi area tampungan air.
Dan kita update perkembangan informasi selengkapnya telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia.
Satrio, selamat siang.
Satrio, kita ingin mendapatkan update bagaimana pengembangan atau perkembangan pengerukan waduk di sana.
Apa aktivitas yang sedang berlangsung?
Ya, selamat siang Ferdi.
Benar sekali bahwa memasuki musim penghujan, Pemprov DKI Jakarta ini mulai mempersiapkan ataupun mengantisipasi agar tidak terjadi banjir di titik-titik yang memang sebelumnya memang terbiasa terjadi banjir.
Salah satunya adalah di tempat saya melaporkan saat ini, yaitu di
Kampung Kandang, Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara, di mana di sini ini bukan lagi pengerukan, namun ini adalah pembuatan ataupun pembangunan waduk baru yang dinamai Waduk Belibis.
Di mana untuk saat ini proses pembuatannya sendiri memang dimulai sejak tanggal 25 Oktober 2020 atau sekitar 2 minggu yang lalu.
Dan saat ini masih dalam tahap proses persiapan ataupun pembersihan gulma ataupun tanaman-tanaman di lahan seluas 3,8 hektare ini.
Lahan ini sebelumnya adalah milik dari Dinas Sumber Daya Air Pemprov DKI Jakarta yang telah dibebaskan sejak tahun 2019 dan mulai dibangun sejak awal bulan lalu.
Di mana di tempat ini nantinya akan dijadikan resapan air ataupun waduk.
Di mana proses pengerjaannya sendiri memang beberapa hari yang lalu, sekitar 3 hari yang lalu sempat terkendala karena adanya kendala non teknis yang menyebabkan kerusakan pada alat berat yang digunakan untuk
Mengeduk dan juga membersihkan tanaman-tanaman di waduk ini, dan juga petugas-petugas di sini juga mengalami sakit secara mendadak begitu.
Namun setelah kemudian dibenarkan ataupun kemudian diperbaiki, maka proses pengerjaannya ini mulai kembali sejak hari ini.
Dan untuk saat ini memang pengerjaannya sedang beristirahat karena memasuki waktu zuhur begitu.
Namun untuk hari ini tadi sekitar pukul 10 ada dua alat berat, yaitu satu ekskavator dan satu
Ekskavator amfibi yang digunakan, di mana mereka ataupun dua alat ini dikerjakan secara estafet, artinya amfibi ini akan mengeruk lumpur-lumpur dan juga membersihkan tanaman-tanaman dari tengah area rawa-rawa ini.
Kemudian akan hasilnya ataupun tanah ini akan dikeruk menggunakan ekskavator untuk kemudian dijadikan dam ataupun bendungan.
Untuk targetnya selama satu bulan memang dari SDA Cilincing ini menargetkan untuk selesai dibangun dam dan juga.
Dibersihkan untuk nantinya bisa diproses lebih lanjut seperti misalnya pengerukan lebih lanjut dan juga pembangunan area-area lainnya seperti misalnya area jogging track ataupun area permainan yang memang diharapkan di lokasi ini nantinya bisa tidak hanya dijadikan sebagai area resapan air namun juga untuk ekowisata di mana masyarakat bisa berkunjung ke sini untuk berwisata dan juga bisa dijadikan tempat budidaya ikan ataupun juga tempat berolahraga seperti misalnya dijadikan.
namun prosesnya masih berjalan
Prosesnya masih panjang, di mana pembangunan ini nanti baru mulai di bulan Februari 2000.
Untuk saat ini prosesnya masih dalam proses pembersihan saja.
Kemudian memang di area ini di Semper Barat, seperti yang dikatakan warga, tadi saya sempat menanyakan bahwa sebelum-sebelumnya ini merupakan area langganan banjir begitu.
Di tahun 2010 terjadi banjir hebat di sini yang merendam beberapa rumah warga. Ada satu RW di sini yang terendam.
Kemudian di awal tahun 2020.
Ini juga terjadi banjir di area ini, sehingga memang pembangunan Waduk Belibis di kawasan Semper Barat ini mendapat dukungan dari masyarakat.
Ketika ada bangunan-bangunan kemudian yang sebelumnya ilegal begitu, bangunan liar di kawasan ini kemudian dirapikan oleh Dinas Sumber Daya Air.
Maka warga yang memiliki bangunan di sini secara sukarela kemudian mau untuk ikut dalam pembangunan waduk ini dan juga mendukung secara penuh.
Kemudian selain dukungan dari warga, di waduk ini juga mendapat dukungan dari pihak swasta.
Di mana salah satu alat berat yang disumbangkan untuk mengeruk waduk ini juga diberikan atau disumbangkan oleh pihak swasta.
Untuk saat ini memang pengerukannya masih dilakukan, ditargetkan kurang lebih 20 hari lagi dam ataupun bendungan di sekitaran ataupun yang mengelilingi kawasan ini akan selesai dibangun.
Ya, baik. Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi dari Jakarta.